Kemenag berharap dengan sejumlah kemudahan, jemaah lansia bisa menjalani rangkaian ibadah dengan khusyuk dan lancar.
Sebelumnya data Kemenag menyebutkan ada 44.000 lebih jemaah dengan usia 65 tahun ke atas pada musim haji tahun ini.
Sejumlah kemudahan yang tertera dalam buku tuntutan manasik haji dan umroh yaitu jemaah lansia.
Risiko tinggi dan disabilitas bisa sholat di mana saja di Tanah Haram.
Salah satunya hotel terdekat.
Sementara saat melontar jumroh, bagi jemaah lansia yang tidak mampu bisa mewakilkannya pada orang lain.
Dengan syarat wakil tersebut harus melempar atas nama dirinya terlebih dulu untuk masing-masing dari ketiga jumroh.
Saat tawaf ifadah, jemaah lansia bisa memanfaatkan kursi roda, skuter, bahkan digendong.
Tapi harus memilih waktu yang strategis dan kondusif.
Jemaah lansia bisa memanfaatkan kursi roda, skuter hingga digendong dan juga memilih waktu yang strategis.
Dalam buku Tuntunan Manasik Haji dan Umroh bagi Lansia yang diterbitkan Kementerian Agama,
Disebutkan bahwa sejumlah kemudahan atau rukhsah bagi jemaah lansia dalam menjalani rangkaian ibadah hajinya.
Sholat di hotel atau masjid terdekat hotel.
Salat bagi jemaah lansia risiko tinggi dan disabilitas bisa dilakukan di mana saja.
Di Tanah Haram. Melontar jumroh dan hukum melontar jumroh adalah wajib. Apabila seseorang tidak melaksanakan